Kenapa sama punggung kamu?
Iya, gatel dia.
Pasti ada sesuatu yang disembunyikan.
Pasti ini mah.
Oh, jalan biasa aja tuh.
Kalau nggak apa-apa.
Nggak mungkin jalan kamu kayak bebek begitu.
Enakan kalau kayak gini.
Kita bisa jajan puas-puas.
Akhirnya kita bisa juga jajan kayak gini.
Kalau kayak gini terus.
Ini namanya rezeki anak soleh buat kita.
Betul tidak, teman-teman?
Apalagi kalau kita setiap hari dijajanin sama Sobri.
Betul banget Indra.
Kamunya keenakan.
Udah dapat izin belum jajan di sini?
Oh, udah dong Bapak Lilis.
Wah, apa nih?
Aku dapat kupon.
Menyatakan bahwa Anda telah mendapatkan.
Hadiah berupa pensil.
Akhirnya dapat juga pensil hadiahnya.
Bentar ya pensilnya.
Kal, kamu dapat apaan, Kal?
Paling juga tulisannya di dalamnya.
Maaf, Anda kurang beruntung.
Kamu emang sungguh tidak beruntung.
Tumben sepi banget bocah.
Ah.
Di sini bukan tempat pengungsian.
Nggak boleh ngungsi di sini.
Siapa yang mau ngungsi?
Nggak boleh, Bu.
Pak, buka, Pak.
Pak Satpam ini menyebalkan.
Mintak tuntuang.
Siapa yang mau tuang tuang.
Pak Satpam nggak tahu.
Saya ini di sini diutus oleh Pak Duki Herlino.
Pak, buka, Pak.
Yang beneran lah Bu kalau ngomong.
Sebal bana jo Pak Security ko.
Iya, ini saya periksain dulu.
Yaudah, saya periksa tasnya ya.
Main periksa-periksa.
Lah, harus Bu, ini tanggung jawab saya.
Bos Ambo.
Pasri Kiti.
Sebagai seorang serikiti zaman now.
Harusnya Pak Srikiti itu tahu aba-aba kalau mau mundur.
Nyalain lampu sennya.
Lihat lampu spionnya.
nggak orang nggak ya
Ada orang nggak ya gitu.
saya mau mundur nih mau jatuh nih
Baru Pak Srikiti jatuh.
ya supir angkat kalau begitu sayang
Lagian Bapak Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Ketahuan di belakang saya.
Saya kagak lihat.
Saya ke sini itu.
Gara-gara sayup-sayup dari kejauhan.
Saya mendengar ada suara ribut-ribut.
Ini ada apa sih?
Orang suruhannya Bapak Joki.
Ini Pak Ustadz yang ngajarin Amalia ngaji.
Iya, betul betul betul.
lama kangen randang lah
Makan randang lah, makan randang.
Karanda katanda ngajangkang.
Izin masuk boleh?
Berhubung hari ini saya Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Sedang tenang pikirannya.
Sedang adem hatinya.
Saya izinkan masuk, tapi kalau mau nginep.
Harus izin dulu sama Ustadz Muhtar dan juga Ustadz Aulia.
Ini kan Padang Sumatera Barat.
pasti kita dibantuin dong
Mati.
Lebih baik kita main monopoli di luar.
Daripada di dalam sendirian di kamar.
Afwan Butet, kamu emang benar banget.
Terserah kita dong mau main apa.
Tahu, terserah kamu aja deh Amalia.
Ini kan urusan kita.
Kalian mainnya barengan.
Juga tidur.
Jangan sampai kau jatuh, Amalia.
Afwan, Butet, mereka itu udah jatuh.
Aduh, ini anak-anak ke mana Pak Srikiti?
Namanya anak bocah, Pak Ustadz.
Justru yang begini jangan dibiasain.
Nah, nah, nah, nah. Ini dia.
Baris, baris, baris.
Kalian ini ke mana aja?
Perjanjiannya tadi ke warung lilisnya nggak selama ini tuh.
Tadi kita minum-minum dulu ya. Santai, santai, santai. Santai, santai. Kan habis dipotong rambutnya. Oh.
Iya, gatal.
Pasti ada sesuatu yang disembunyikan.
Pasti ini mah.
Oh, jalan biasa aja tuh.
Nggak mungkin jalan kamu kayak bebek begitu.
Depan lagi. Mundur lagi belakang.
Yang lain coba.
Pergi makan di warung lilis.
Tapi nggak dibawa ke pondok juga makanan.
Nggak ada itu di peraturan.
gak ada ustadz
Kasih ke pasri kiti semua.
Kasih ke Pasrikiti.
Makan coklat, kue, dan permen terlalu berlebihan itu bisa merusak gigi kalian.
Sekarang Ustadz tanya lagi.
masih ada ga yang kalian umpetin
Lukman dan Indra.
Kalian boleh masuk kecuali Sobri.
masuk masuk masuk
Sungguh terlalu.
Dari tadi Ustadz Musa liatin peci kamu lebih tinggi daripada biasanya ya pasti.
Ini model baru, Ustadz.
Ini tuh tren baru karena saya itu kids zaman now.
Jadi ini tren tuh lebih bagus.
Gaji saya tuh lebih naik.
Itu lebih keren, Ustadz.
Boleh dibuka nggak pecinya sekarang?
Kan kita zaman now pintunya masa dibuka.
Nanti rambut saya berantakan.
Ada yang disembunyikan.
Kasih ke Pak Srikiti.
Makanan dan permen ini bakal Ustadz kasih lagi ke kamu.
Kalau kamu udah lulus dari pesantren ini.
Belajar bohong kamu ya.
Aku masih bingung sama
Kayaknya ada yang disembunyiin gitu.
Iya deh kayaknya.
Atau kita jadi mata-mata.
Dengan pekerjaan rahasia.
Oh, aku tahu.
Pekerjaan rahasia itu.
Dengan nyontek kan?
Itu pekerjaan yang istimewa.
Bisa gitu, Lukman.
Udah deh, iya aja deh.